Tim Jampidsus Kejaksaan Agung menggeledah kediaman pribadi.
Dua tersangka kasus gagal bayar PT Asuransi Jiwasraya.
Mantan Direktur Utama PT Jiwasraya Hendrisman Rahim.
Dan mantan Direktur Keuangan PT Jiwasraya Hari Prasetyo.
Usai penggeledahan, petugas menyita dua kendaraan mewah milik Hendrisman Rahim.
Dua kendaraan mewah milik mantan Dirut PT Asuransi Jiwasraya Hendrisman Rahim ini
Tiba di Kejaksaan Agung Rabu malam.
Keduanya adalah mobil Mercedes-Benz E300 dan sepeda motor Harley Davidson tipe Ultra Glide.
Kedua kendaraan milik Hendrisman yang disita setelah penggeledahan di rumah.
Mantan petinggi Jiwasraya tersebut langsung dipasang garis pembatas oleh kejaksaan.
Kepala Pusat Penerangan Hukum Kejaksaan Agung Hari Setiono.
Mengatakan penggeledahan ini dilakukan dalam rangka mencari aset untuk mengembalikan kerugian negara.
Ke tempat-tempat yang diduga.
Nantinya akan bisa dilakukan penyitaan terhadap barang bukti maupun aset.
Yang nantinya bisa mengembalikan dugaan kerugian keuangan negara.